Sampai difitnah tuh sama si Rio, sampai-sampai Abah marah kan sama Mondi.
Fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah.
Si Rio mah memfitnah si Mondi.
Si Mondi mah tidak meminta si Rio.
Ya, begitu kan, Neng?
Mondi itu baik loh, Bah, orangnya.
Cuma dia tuh paling gak bisa, Bah.
Kalau misalkan dia tuh udah dilarang buat deketin Neng.
Dulu aja pernah.
Kalau lo berdua ada kesempatan buat kabur.
Mendingan kalian lari.
Bang, dia itu ketua geng serigala.
Yang pengen jadi raja jalanan, Bang.
Untuk ngadepin ini orang.
Gak perlu gue turun tangan.
Gary, Adis, Pudin.
Wah!
Jago juga nih anak.

Neng. Dia.
Apa-apa, tolongin, Bah.

Lepas lo.
Pak!
kau harus hafal penuh ya
Kau.
kau harus hafal penuh ya

Aku.
kau harus hafal penuh ya

Go!
Aku.

Aduh.
Wah.
kau harus hafal penuh ya
kau harus hafal penuh ya
kau harus hafal penuh ya
Awas.

kau harus hafal penuh ya
Kau.
Wah.
Aduh.
kau harus hafal penuh ya
kau harus hafal penuh ya
kau harus hafal penuh ya
Aku.
Dua.
kau harus hafal penuh ya
Aku
kau harus hafal penuh ya
Ya.
kau harus hafal penuh ya
kau harus hafal penuh ya
Abah!
Abah, Abah bangun.
Bah. Bah. Abah. Abah bangun.
Bah. Bah.
Ini karena terlalu terlibat sama geng motor, Neng.
Mending saya ngomong Putra Bayan.
Tapi kondisi Abah tuh gak memungkinkan untuk Abah bawa motor.
Udah gak apa-apa, biar aku aja yang bawa.
Bisa tuh, Abah.
Kan dulu di Bandung kalau misalkan Abah lagi tidur, motor itu kan udah lama gak pakai.
Suka pake.
Wah, kanyahoan euy sekarang ternyata ya.
Saha nu ngabuatan Abah neng tadi?
Ini teh ya.
Jamu bukan sembarang jamu.
Kolaborasi antara Ki Oleh Supandi jeung Ki Abdul Wahab.
Kade ieu teh aki saya, Bah, almarhum.
Ini kolaborasi Garut jeung Baghdad ya mah.
Tapi bener, Om, ini bisa nyembuhin nih.
Pasti atuh Neng, atuh tenang aja.
Takut kenapa-napa, ke rumah sakit aja yuk, Bah.
Udah, Neng gak usah mikirin Abah.
Neng sok belajarnya, besok kan mau ujian.
Habisin, Bang, habisin.
Deui, Bah, deui, paksa.
neng abah neng paksakan
Kunyit di Baghdadnya dong ya.
Eh, lain Abah.
Abah mah tidak apa-apa, biar Om Dudung yang ngurusin.
Sekarang Abah minta Neng jangan deket-deket sama si Kemod ya.
Mau tidak mau, dia itu mantan kepala geng motor.
Bahaya, Neng, buat Nengnya.
Kan Abah sendiri yang suka ngajarin Neng.
Kalau kita suka berdoa sama Allah, insya Allah kita selalu dilindungi sama Allah.
Leres eta teh. Iya.
Cuman masalahnya si Kemod itu masih muda.
Jiwanya masih emosi terus.
Buktinya si Neo dipukulin sama si Kemot.
Makanya si Kemot balas dendam.
Ya wajar lah, Abah.
Dia kan sampai difitnah tuh sama si Rio.
Sampai-sampai Abah marah kan sama Mondi.
Fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah.
Si Rio mah memfitnah si Mondi.
Si Mondi mah tidak meminta si Rio.
Ya, begitu kan, Neng?
Mondi itu baik kok, Bah, orangnya.
Cuma dia tuh paling gak bisa, Bah.
Kalau misalkan dia tuh udah dilarang buat deketin Neng.
Dulu aja pernah Neng marah sama dia.
Sampai-sampai Neng ngejauhin dia.
Eh, yang ada malah dia kacau.
Dia malah gak bisa dikendaliin.
Dia malah ngehajar semua geng boy.
Geng warrior semuanya dia hajar lagi.
Tapi setelah dia deket lagi sama Neng.
Alhamdulillah sekarang dia baik lagi, Bah.
Jika nanya si Kemot teh sangat mencintai Neng Raya.
Sangat serius, Bah.
Tidak peduli sama si Kemot.
Sok, Bah. Sekali deui, Bah.
Udah subuh.
Papa bangun, Pa, udah subuh.
Sholat itu lebih baik daripada tidur.
Mama nih tumben banget sih bangun pagi-pagi mau sholat subuh.
Ngajakin papa lagi.
Kan beribadah kan.
Jangan-jangan mama mau ngambil hati papa ya?
Gara-gara mama merasa bersalah kemarin.
Kan udah.